Menyadari arti cinta.
Ternyata ku tak bisa.
Kehilangan cinta itu.
Setiap waktu demi.
Jadi seharian tadi kamu main panas-panasan di lapangan itu?
Iya, Tante, lihat deh.
Kulitku sampai merah-merah.
Bener-bener keterlaluan itu si Boy.
Sebentar ya, Tante cari Boy dulu.
Udah deh, ayo kita ke dokter yuk.
Boy kenapa, Tante?
Ini tuh pasti gara-gara tadi siang dia main sama anak-anak kampung itu.
Bener tuh, Tante.
Tadi aja dia mainnya panas-panas.

tuh kan sekarang sakit

Pasti semua gara-gara Mai. Eh.
Kamu temannya Boy?
Mulai detik ini kamu jangan bergaul sama Boy lagi.
Gara-gara kemarin dia bergaul sama kamu kecapean dan sekarang.
Gak usah sok peduli begitu deh.
Pokoknya saya bilang kamu jangan deketin dia lagi.
Ini obatnya, kamu harus minum obatnya dong.
Biar cepet sembuh ya.
Ih, kok kamu jadi marah-marah gitu sama aku?
Udah kan aku udah perhatian.
Tadi Mama udah dari sekolah bilang kalau kamu sakit.
Boy mau lihat latihan basket.
Sejak kapan kamu peduli sama olahraga?
Bilang aja mau ketemu Mai kan?
Tadi Mama juga udah dari sekolah nemuin Main dan tegur dia untuk tidak berteman lagi sama kamu.
Nggak, salahnya dia apa sih, mah?
Dia itu baik, cerdas.
Terserah kamu mau bilang apa.
Yang penting kamu sudah tidak boleh lagi berteman dengan dia.
Gak usah dipikirin. Nyokapnya Boy emang kayak gitu.
Gue yang buat nyokapnya Boy jadi sakit.
Boynya aja yang sok imut.
Dia itu badak, nggak pernah ngerasain sakit.
Nah, gitu dong.
Kalau senyum jadi lebih cantik kan?
Hmm, bisa aja deh.
Lagian, ngapain juga kamu mikirin si Boy?
Kayak dia pernah baik aja sama lo.
Mai, kamu tuh jangan terlalu percaya sama Boy.
Apalagi sama rayuannya.
Aduh, Za, lagian sejak kapan Boy ngerayu gue?
Terus suka lebay deh.
Jadi, Boy belum pernah ngerayu lo?
Jadi dia belum pernah bilang cinta dong?
Gue harus cari sumbangan nih.
Gue cabut ya.
Mai, serius nih, kita mau minta sumbangan.
Ya iya, kita berdiri aja di sini.
Siapa tahu ada yang tertarik hatinya.
Buat bangun SD yang ambruk.
Lo peduli banget ya?
Ya kalau bukan kita siapa lagi sih?
Kenapa nggak minta sama Boy aja sih?
Dia pasti mau.
Bisa nggak jangan sebut nama Boy? Udah.
Kalau bokap nyokap gue liat.
Dimarahin abis-abisan nih pasti.
Aduh, lo tuh ya.
Yaudah mendingan lo berdiri di sini.
Terus lo hitungin deh tuh mobil-mobil yang lewat. Gue ke sana ya. Ternyata.
Pilihannya.
Itu bukannya Reza?
Teman kamu itu?
Yang di sebelahnya.
Maaf Tante, kami dari tenaga pencari sumbangan untuk pembangunan sekolah kami yang hancur beberapa waktu yang lalu.
Minta sumbangannya, Tante.
Ya ampun, untuk makan sehari-hari aja sampai minta sumbangan di pinggir jalan begitu.
Ngapain sih lo?
Gue lagi cari sumbangan.
Gue ingetin ya sama lo, jangan bertindak sebagai pengemis cuma untuk ngebangun sekolahan doang.
Siapa yang ngemis sih? Gue cari dengan uang yang halal.
Tapi gue gak suka. Gak bisa gitu cara lain.
Gak tega ngeliat lo di jalanan. Lo gak perlu ngeliatin gue.
Anggap aja kita gak pernah kenal. Ya nggak bisa. Ya terus gue harus
Gue gak bisa apa-apa gitu. Sedangkan lo tau

Lo denger ya, Boy?
Gue bakal lakuin apa pun buat teman-teman kecil gue. Karena gue pengen.
kamu dengar ya boy